Desa kita ini sudah lama mengalami.
Kekeringan. Sudah berbagai cara kita lakukan, tapi belum mendapatkan hasil juga. Ya, betul. Betul. Ya, Pak Lurah. Ya. Permisi, Pak Lurah.
Saya boleh bantu?
Boleh, Nuni, asal engkau mampu melakukannya.
Terima kasih, Pak Lurah. Saya juga mohon bantuan Pak Lurah. Tolong. And I don't really know what comes next. I'm just doing my
Best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so.
Depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me Hilang, Bah.
Nunik sakit nih.
Apakah sakitnya Nunik itu karena dia memotong rambut gimbalnya?
Lalu, bagaimana caranya untuk memotong rambut gimbal Nunik, Di?
Rambut gimbalnya harus segera diruwat.
Tapi sebelum kamu memotong rambut gimbalnya,
Kamu tanyakan dulu apa permintaannya.
Jadi, apa pun permintaan Nunik, aku harus menurutinya.
Iya, kalau sampai Noni remaja, kamu baru bisa melaksanakannya.
Ruatan potong rambut tetap bisa dilaksanakan.
Masukkan akar ini ke rambut Mumi.
Nanti dia akan sembuh dengan sendirinya.
Terima kasih, Nik.
Kamu sembuh, sayang. Ibu mau tanya.
Berbagai cara kita lakukan.
Mendapatkan hasil juga. Ya, betul. Betul. Ya, Pak Lurah. Permisi, Pak Lurah. Saya boleh bantu? Boleh, Nuni, asal engkau mampu melakukannya. Terima kasih, Pak Lurah. Saya juga.

Trust me, being free ain't.
Spotlights, no, it's long nights and it's
Long fights with yourself all the time to get your mind right. But
If you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what
Life's too short to care about what you can't afford. Memories are.
What you explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
'Cause I've been living life right like I could just die any.

Take me where I want.
To visit, are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life.
Like I could just die.
Any minute, going for a ride.
Down the side, PCH, country limit.
I don't need a guide, follow the light.
Take me where I want.
A visit. Are you alive? Or just breathing?
ibu ingin mencoba